Lalu bagaimana respon keluarga almarhum Brigadir Yosua Huta Barat terhadap tuntutan 8 tahun penjara terhadap Ricky Rizal dan juga Kuat Maruf?
Dan harapan keluarga Yosua untuk tuntutan Ferdy Sambo, kita langsung tergabung bersama keluarga almarhum Yosua.
Ada Pak Samuel dari Jambi, selamat pagi. Salam sehat Pak Samuel, apa kabar?
Selamat pagi, salam sehat.
Pak Samuel, dalam waktu dekat kita akan dengarkan jaksa untuk membacakan tuntutan terhadap Sambo. Apa harapan keluarga untuk Sambo ini?
Harapan kami keluarga untuk pembacaan tuntutan terhadap Ferdy Sambo.
Sudah dakwaan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum di awal persidangan.
Bahwa kompak, kompak.
Kami sangat berharap pada pembacaan tuntutan pada hari ini terhadap.
Itu diterapkan pasal 340, hukuman terberat yaitu hukuman mati.
Soalnya dalam hal perkara ini.
Dia aktor.
Fair fakta di persidangan.
Suara masih aman ya Pak Samuel terdengar dari studio.
Dan kita harapkan komunikasi masih tersambung.
Pak Samuel, kalau Anda katakan hukuman yang paling berat adalah hukuman mati sesuai dengan pasal 345.
Lantas untuk Verdi Sambo saja hukuman mati atau terdakwa lainnya ya Pak Samuel?
Itu tentu pasal 340 sesuai dengan perbuatan-perbuatan mereka terdakwa ya.
Apalagi kan ini si Ferdy Sambo ini adalah aktor intelektual yang merencanakan.
yang
Pak Samuel, kita harapkan ini masih tersambung ya, komunikasi masih diperbaiki.
Pak Samuel masih mendengar suara saya dari studio, Pak Samuel?
Tapi kami tidak mendengar dengan jelas.
Komunikasi kita mungkin sembari diperbaiki.
Lokasi Anda saat ini tengah secara langsung ya Pak Samuel.
Kembali lagi terhadap hukuman yang pantas untuk Verdi Sambo kalau Anda katakan memang hukuman mati.
Tapi ini kan menjadi suatu harapan yang mungkin tidak hanya Anda ya.
Di luar sana masyarakat juga ingin Sambo dihukum seberat-beratnya.
Tapi sejumlah fakta persidangan Anda ikuti, apakah memang terbukti, Pak Samuel?
Dengan keterangan saksi, alat bukti di persidangan, ini semakin meyakinkan majelis hakim untuk memvonis nantinya Sambo maupun jaksa memberikan hukuman mati terhadap Ferdy Sambo.
Memang Ferdy Sambo di persidangan apa yang diketerangan daripada saksi ya, selalu.
Dan hak dia untuk membantah.
Itu kesaksian Eliezer yang di pengadilan.
Bahwa Ferdy Sambo menyuruh.
Almarhum.
Makanya Ferdy Sambo ini adalah aktor intelektualnya.
Baik, Pak Samuel, kami minta maaf mungkin komunikasi masih bisa diperbaiki.
Tapi harapan kita semua adalah hukuman yang adil, seadil-adilnya akan diberikan oleh majelis hakim terhadap Ferdy Sambo maupun terdakwa lainnya.
Terima kasih Pak Samuel atas waktu Anda bersama kami.